Data dari Satgas COVID-19 Jawa Timur per 23 September menunjukkan
Jumlah kasus positif COVID-19 di Jawa Timur mencapai 41.755 orang.
Lebih dari 3.000 kasus kematian akibat COVID-19 terjadi di Jawa Timur.
Seorang pengusaha peti jenazah di Surabaya mengaku pesanan terus meningkat.
Sejak Agustus lalu, pesanan peti jenazah khusus COVID-19.
Berdatangan dari sejumlah rumah sakit di Surabaya dan sekitarnya.
Satu peti jenazah COVID-19 dibanderol Rp1.350.000.
Satu minggu kadang cuma ada 3, tapi pas corona itu 14.
Satgas Gede. Banyaknya pada kapan itu, Pak? Waktu bulan apa? Ya, bulan 8 ini.
Hal yang sama dialami salah satu penjual peti mati.
Yang berlokasi di Kelurahan Karangsari, Kota Tangerang, Banten.
Setelah sempat terjadi penurunan pemesanan pada akhir Juli lalu,

Mati kembali meningkat.
Lonjakan jumlah pemesanan terjadi akibat adanya gelombang kedua.
Kasus COVID-19 di wilayah Tangerang Raya.
Dengan penambahan belasan kasus positif per hari.
Ada ya, cuman kesebar ke beberapa tempat itu.
Di wilayah Tangerang Raya aja? Iya, 3 sampai.
40-an lah.
Kadang pemesannya sendiri sampai ke rumah sakit.
Jakarta nggak, Pak?
Enggak, Jakarta nggak masuk, cuma Tangerang Raya aja.
Sementara itu di Samarinda, Kalimantan.
Timur, seorang pembuat peti jenazah kewalahan menerima pesanan. Iya lah
Ia pun sampai mengajak anak dan istrinya.
Membantu menyelesaikan pembuatan peti jenazah.
Yang dipesan sejumlah rumah sakit.
Dengan keterbatasan alat dan tenaga,
Dibutuhkan waktu hingga 3 hari.
Untuk menyelesaikan satu peti jenazah khusus COVID-19.
Proses pembuatan peti jenazah ini.
Hampir sama dengan peti jenazah pada umumnya.
Perbedaannya hanya ditambah lapisan seng.
Plastik khusus, dan kain kafan di bagian kasur.
Tim Liputan CNN Indonesia.